Oke, saya akan bacakan satu berita di tengah, saya kasih konteks dulu.
Minggu ini juga ada demo besar-besaran, Bang Vito, Mas Arief dan Bang Teguh.
Tentang kepemimpinan Anies Baswedan.
Nah, di tengah hiruk pikuk banjir, class action dan demo meminta Anies turun.
Ada sebuah peristiwa yang menarik untuk kita simak.
Apakah ada benang merah atau tidak, biar senior-senior yang membaca ya.
Saya cuma bertanya aja.
Presiden Jokowi menghadiri pelantikan pengurus HIPI periode 2011.
Dalam sambutannya, Presiden menyinggung sosok penggantinya di tahun 2024 nanti.
Bisa saja dari kalangan HIPMI.
Dalam pidatonya, Presiden bahkan menyapa secara khusus mantan Ketua HIPMI Sandi Uno.
Presiden menyampaikan ke publik dalam sapaannya.
Bahwa Presiden menyampaikan hati-hati di tahun 2024.
Presiden mengamini pernyataan Ketua Dewan Pembina HIPMI Bahlil Lahadalia.
Yang menyebut anggota HIPMI saat ini berpotensi maju dalam bursa capres mendatang.
Kita dengarkan pernyataan Presiden.
2024. Tadi kan disampaikan oleh Pak Ketua Dewan Pembina.
Beliau yang menyampaikan.
Yang hadir.
yang hadir disini
Adalah.
Kandidat yang kemungkinan besar.
Akan menggantikan saya.
Oke, itu sebenarnya ada kalimat-kalimat yang dipotong oleh produser saya yang bisa membuat berdiri.
Yang tadi berdiri.
Tadi berdiri itu ditambahin ya.
Inilah hebatnya politik Indonesia ya.
Itu semua pikirannya itu futuristik loh.
Kita tuh baru masuk pada pekan-pekan pertama 2000.
semua orang sudah berpikir dua ribu dua puluh empat
2024. Loh, yang men-trigger kan bukan kita.
Banjir, nah, saya nggak mau bilang Anda.
Saya mau bilang bahwa banjir.
Lihat itu bagaimana itu ditafsirkan di sosial media.
Itu rame sekali.
Lalu yang terakhir adalah pernyataannya Pak Jokowi.
Pak Jokowi mengatakan hal-hal begini.
Dia ini orang yang suka menggoda menurut saya ya.
Pak Jokowi ini sering sekali menggoda begini.
Bikin GR maksudnya.
Kasih permen di sana.
Kasih permen di sini begitu.
Tapi memang saya kira.
Ya tetap menarik betapapun ini masih jauh gitu ya.
Yang menarik menurut saya adalah.
Kandidat-kandidat yang mungkin muncul.
Yang mungkin muncul kalau kita baca dari yang sekarang ini.
Adalah para kepala daerah.
Sekarang yang sangat kuat ya.
Yang sangat kuat itu kepala-kepala daerah.
Karena mereka sudah punya prestasi.
Lalu kemudian ada panggung.
Nah, yang lain adalah kandidat yang sudah kalah.
Dalam hal ini yang Sandi tadi.
Sandi sudah mengumpulkan modal politik yang luar biasa.
Modal sosial juga.
Dan yang lain adalah.
Putra mahkota partai politik.
Yang tidak cukup punya.
Kesempatan untuk muncul.
Dan belum terbukti juga berprestasi.
Misalnya ada Puan di PDIP.
Lalu AHY di Demokrat.
Itu kan juga saya kira.
Mereka juga punya.
Pak Jokowi kan memecah.
Pembekuan nih dengan menyebut nama Sandi.
Ya besok dia bisa sebut siapa lagi gitu.
Jadi ya buat.
Kegembiraan politik itu masih oke.
Ini hanya kegembiraan saja atau gimana nih Bang?
Nyambung nggak pertanyaan saya dengan konteks?
Kita melihat Anies dalam minggu-minggu.
Ini kan kita dalam rangka menyusun puzzle ya. Pertama.
Puzzle pertama kan banjir.
Banjir dan pasca banjir.
Waktu banjir semua orang.
Walaupun di atas sudah.
Berasik masyuk gitu ya.
Ternyata di akar rumput.
Terutama di sosial media.
Tetap ada perpecahan itu.
Dan itu kemudian dikapitalisasi.
Dan pasca banjir itu kan kemudian muncul.
Cerita bagaimana Anies gagal dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Ditambah oleh Anies.
Kemudian ya tampil dengan.
Bersih-bersih dan lain sebagainya.
Di satu sisi pro, yang pro akan memuji.
Sementara yang kontra akan memukul gitu.
Ya inilah.
Apa namanya, fenomena yang.
Nggak tahu apakah kita yang futuristik.
Atau memang pemimpin-pemimpin kita yang futuristik?
Kalau kita lihat di luar negeri begitu ya.
Itu kan ya selama dia.
Memegang office, dia akan kerjakan di office itu.
Dia nggak akan campaign dulu tuh dengan.
Kegenitan-kegenitan dan lain sebagainya.
Kelompok oposisinya tidak akan melakukan.
Menyemburkan hawa panas dengan sangat-sangat serius gitu.
Tapi itulah yang terjadi, makanya.
Apakah Pak Jokowi memang.
Ya itu kan kembali lagi ke.
Barangkali Budi akan bisa bertanya langsung ke Pak Jokowi.
Jaraknya lebih dekat ya.
Saya nambahin sedikit ya.
Yang apa yang berbahaya dari.
Pikiran-pikiran futuristik ini.
Kita nggak pernah ngelihat esensi loh sekarang itu.
Ya, jadi percakapan publik itu.
Tidak pada esensi. Misalnya esensi.
Apakah Anies mengatasi banjir atau tidak?
Itu tidak pernah terbuka.
Apakah salah Anies atau tidak?
Apakah dia sudah menjalankan apa yang dia bayangkan sebagai
Itu sudah nggak penting lagi.
Yang penting adalah percakapan, perdebatan.
Menjerumuskan atau sebaliknya memuji.
Jadi itu yang berbahaya.
Konteks perdebatan soal Anies itu.

Punya benang merah nggak?
Saya yakin Anda tidak perlu berkeringat sekarang untuk menjawab pertanyaan ini.
Saya nggak berkeringat.
Jadi saya kira begini ya.
Semua sama lah.
Harapan yang cukup rendah terhadap.
Jadi seakan-akan semua orang.
Terutama elit itu ingin tidur.
Dan besok pagi pas buka mata.
sudah tahun dua ribu dua puluh empat
Pemilu yang baru kita lalui dengan.
Gegap gempita kemarin itu tidak menghadirkan.
Pemerintahan koalisi Jokowi Prabowo.
Yang patut diharapkan.
Ingin melompat gitu.
Hujan dan banjir saya kira itu cuma.
Medium saja pengantar.
Kan sudah ada penjelasan dari BMKG.
Ini dua kali dari curah hujan yang normal.
Kemudian apa yang Anda harapkan?
Ketika air yang turun.
Sedemikian deras sementara.
Jakarta ini yang berada di
Memang jalanannya kan kita sama sama tahu.
Anies bagus, dia sudah.
Berusaha untuk bikin beberapa titik.
Make sense dan saya kira itu masuk akal, tapi memang.
Tidak akan bisa selesai dalam.
dua puluh empat jam dalam satu malam
Begitu, harus ada proses dong. Tapi.
Itu bisa kita bawa pada.
Perdebatan apakah misalnya ya.
Lebih efektif daripada naturalisasi yang
Dibayangkan oleh Anies begitu.
Tetapi kalau kita lihat, memang Jakarta ini.
Alamnya alam rawa.
Terjadi pengkhianatan luar biasa.
Oleh manusia yang tinggal di Jakarta ini.
Terhadap alam Jakarta.
Reklamasi rawa ya.
Sekarang orang gampang banget kena apa?
Demam berdarah. Kenapa? Karena
Predator, nyamuk pembawa.
Demam berdarah itu sudah nggak ada. Apa predatornya?
Capung. Ke mana capungnya?
Yang nggak ada rawanya dia mau tinggal di mana?
Jadi ini kan perdebatan panjang.
Dan kita akhirnya jadi nggak adil nih.
Kita akhirnya nggak adilnya gimana? Kita membandingkan.
Dengan Jokowi, dengan.
Zaman Belanda. Itu maksud saya itu.
Ya, tapi ya memang publik juga tidak bisa di.
Pak Jokowi ini kan dinamisator yang baik.
Mungkin dia hendak membelah.
Mungkin loh ini saya nggak tahu, nanti Anda tolong tanyakan.
Antara Sandi yang sekarang menjadi
Katakanlah dalam tanda petik putra mahkota.
Ya, walaupun ada beberapa nama lain.
Yang belakangan muncul.
Karena Prabowo juga bukan tidak mungkin.
Akan dipasangkan dengan.
Puan 2024. Makanya penting juga.
Bisa ada kaitannya sama yang tadi itu. Ya kan?
Bisa ada kaitan gitu.
Elaborasi lagi mungkin. Coba, coba.
Dia lebih paham.
Kita akan break dulu, kita akan bahas lagi.
Apa yang kemudian secara politically.
Bicara mengenai Anies ini juga menarik.
Apakah Anies akan terus melaju?
Dengan proses politik ini.
Atau seperti apa kita akan bahas.